Tim DVI Polda Jawa Timur berhasil mengidentifikasi 5 orang jenazah kapal motor Sentosa 1.
Yang terbakar di perairan Masalembu Sumenep Sabtu lalu.
Sementara isak tangis keluarga mewarnai penyerahan kelima jenazah kepada masing-masing keluarga.
Umi Fitriah, anak salah satu korban kapal terbakar KM Sentosa 1 ini.
Pingsan saat jenazah Rahmat Siri tiba di rumah duka di Desa Bendungan Jati, Mojokerto, Minggu malam.
Sementara istrinya Sumiati hanya bisa menangis melihat jenazah suaminya disemayamkan.
Rahmat yang bekerja sebagai sopir barang tewas setelah terjebak dalam kobaran api yang terjadi Sabtu malam.
Pihak keluarga tidak menyangka jika Rahmat yang pamit pergi bekerja harus kembali dengan kondisi meninggal dunia.
Tapi nggak tahu dia berangkat sama temannya mungkin ke Banjarmasin. 5 hari yang lalu, waktu itu hari Selasa. Terus nggak tahu kok ada berita tadi pagi dari Dinas DLLAJ itu.
Ternyata dia katut musibah di kapal yang terbakar.
Usai disemayamkan, jenazah langsung dimakamkan di pemakaman umum setempat.
Sebelumnya isak tangis keluarga juga mewarnai kedatangan lima jenazah korban kapal motor Mutiara Sentosa.
Yang akan menjalani proses.
Identifikasi tim DVI Polda Jatim di Rumah Sakit Bayangkara.
Salah satu keluarga korban tak kuasa menahan kesedihan dan terus meneteskan air mata meratapi kepergian para korban.
Untuk pemberian santunan, korban meninggal akan mendapatkan asuransi senilai masing-masing 25 juta rupiah.
Jasa Raharja juga telah menyiapkan dana asuransi untuk biaya perawatan korban yang mengalami luka-luka senilai masing-masing 10 juta rupiah.